Pemerintah mengatakan akan memprioritaskan tenaga kesehatan untuk proses vaksinasi.
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin menyebut sejumlah negara juga menerapkan aturan yang sama.
Sekitar 1,3 juta tenaga kesehatan di 34 provinsi diprioritaskan untuk menerima vaksin.
Menteri Kesehatan juga memastikan pemberian vaksin untuk tenaga kesehatan akan dilakukan setelah Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Mengeluarkan persetujuan Emergency Use Authorization atau syarat penggunaan darurat.
Hingga Selasa 29 Desember, sudah 507 tenaga kesehatan wafat selama pandemi COVID-19.
Setiap negara memiliki tahapan imunisasi yang berbeda-beda.
Tapi yang seragam adalah semua negara pasti tahap pertamanya adalah tenaga kesehatan.
Mengapa? Sekali lagi, ini adalah garda terdepan, adalah orang-orang yang paling penting di masa pandemi krisis COVID-19 ini.
Jadi apa yang kita lakukan pertama kali konsisten dengan yang dilakukan di Inggris, konsisten dengan yang dilakukan di Amerika.
Konsisten dengan yang dilakukan di semua negara bahwa tenaga kesehatan, health workers merupakan prioritas pertama yang akan kita vaksinasi.